Kepolisian Daerah Jawa Timur Senin siang resmi menyita 14 mobil mewah dari sejumlah pemilik di Surabaya dan juga Malang.
Mobil mewah yang disita ini berstatus mobil bodong karena pemilik tidak bisa menunjukkan surat-surat resmi.
Mobil mewah ini disita berawal dari kasus kebakaran mobil mewah Lamborghini di Surabaya pada minggu lalu.
Yang ternyata tidak memiliki surat kendaraan seperti STNK dan juga BPKB.
Berdasarkan temuan tersebut, pihak Subdit Indaksi Ditreskrimsus Polda Jawa Timur.
Langsung bergerak dan melakukan penyisiran melalui komunitas-komunitas kendaraan mewah.
Mobil mewah yang disita Polda Jawa Timur terdiri dari beberapa merek.
Jika tidak bisa menunjukkan bukti fisik surat-surat kepemilikan.
Kendaraan-kendaraan mewah ini akan diproses oleh kepolisian.
Negara. Juga ada kita melakukan door to door terkait dengan informasi yang berkembang di masyarakat adanya kendaraan bodong. Ya, dari situlah kami mengamankan sementara ini 14 ya, bisa berkembang ya, karena kami melihat.
Data nanti bisa ditanya, ternyata cukup banyak sekali kendaraan yang ada di wilayah Jawa Timur nanti datang.